Baiklah Bunda, aku akan meminta maaf.
Rai, apa yang kau lakukan?
Anakmu itu benar-benar kurang ajar.
Dia tidak tahu aturan.
Kau seharusnya mendidik dia lebih baik lagi.
Dan ingatkan dia.
Sekarang dia berada di istana.
Bukan di perkampungan lagi.
Kau baik-baik saja.
Tidak, ada apa?
Kenapa dengan kakimu?
Rasanya sakit sekali.
Jaga Dewa Batara.
Bertahanlah. Bertahanlah, Guru.
Guru bertahan, Guru.
Apa yang terjadi dengan ayah?
Guru terkena pukulan jurus beracun.
Yang dilepaskan oleh Senopati Palwaguna.
Benar nih mas.
Yang Widi, tolonglah Ayahanda.
Biar gue bantu nih, Bos.
Guru, bertahanlah.
Aku tidak bersalah, Bunda.
Bunda Kentring Maniknya yang berjalan tergesa-gesa.
Bukan aku yang menabrak.
Bukan masalah siapa yang benar.
Dan siapa yang salah, Nak?
Aku tidak mau.
Meminta maaf adalah sikap anak yang soleh.
Orang yang kuat.
Adalah orang yang berani meminta maaf atas semua kesalahan yang dilakukannya.
Bukan orang yang mampu mengalahkan lawan-lawannya.
Tapi orang yang mampu mengalahkan dirinya sendiri.
Aku tidak mau.
Karena aku tidak salah, Bunda.
Putraku Ibunda.

ibu nda gendut
ibu nda gendut
Maaflah pada Ibunda Kentering Manik.
Agar suasana tidak menjadi lebih buruk lagi.
Aku akan meminta maaf.
Guru.
Kita berhasil mengurung racun itu.
Dalam tubuh ayahanda.
Tetapi untuk memusnahkan racun itu.
Kita butuh penawarnya.
Lalu apa yang harus kita lakukan nih, Mas?
Aku akan menyusup ke kandang musi.
Untuk mendapatkan penawarnya.
Aku akan menemanimu, Nimas.
Terima kasih, Jaka.
Bawa ayahanda ke perguruan.
Baik, Nimas.
Tolong jaga dia baik-baik.
Baik, Nimas.
Baik, Nimas.
Baik Nimas.
Dan aku didorong oleh Yunda Subanglarang.
Benarkah seperti itu?
tapi menurut ganda
ini hanya salah paham saja dinda

Ini.
Hanya salah paham saja, Dinda.
Mungkin tidak sengaja mendorongmu.
Kenapa Kanda selalu saja membela Yunda Subanglarang?
Apa pun yang dia lakukan selalu benar di mata Kanda.
Seakan-akan dia adalah orang suci yang tidak akan pernah melakukan kesalahan.
Bukan begitu, Dinda.
Kanda tidak akan membela Dinda Subang Larang.
Kalau memang dia tidak bersalah.
semenjak ganda membawa yunda subang lara
Kanda berubah dan mengabaikanku.
Padahal akulah yang layak diistimewakan.
Karena leluhurkulah pendiri Pajajaran.
Sedangkan Yunda Subanglarang.
Siapa dia? Dia bukan siapa-siapa, Kanda.
Kenapa Rai Kentering Manik berkata seperti itu?
Kenapa kita berhenti di sini, Bunda?
Bunda bilang aku harus minta maaf kepada Bunda Kentring Manik.
Tolong kecilkan sedikit suaramu.
Tolong keluarkan aku dari
Ular ini semakin banyak.
Hamba tidak bisa membuka pintu penjara ini, Raden.
Sebab ini perintah Raden Wistapati.
Aku yang akan bertanggung jawab.
Cepat serahkan kunci itu.
Tentu aku tidak akan menyerahkannya.
Aku akan mengambil secara paksa.
Aku akan melawan.
Aku
Aku
Aku
aku akan menang
aku akan menang
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku tidak berubah.
Aku masih sama.
Seperti yang dahulu.
Seperti kesepakatan kita.
Lalu kenapa kau membebaskannya?
Jika kita membiarkan ibunda tewas.
Maka kita tidak akan mendapatkan rencana itu.
Dan jika kita tidak mendapatkan rencana itu.
Kau tidak bisa menjadi.
Raja yang kau impikan itu.
Dan rakyat akan menolakmu.
Biarkanlah ibunda hidup.
Bisa mendapatkan rencana itu.
Dan kita lanjutkan rencana kita.
Kau tidak sedang menipuku, kan?
Biarkanlah ibunda hidup.
Dan serahkanlah kunci itu.